Suaminya muncul, tapi diamankan Murad sama Pipit.
Suami Diva Mardiva masih sama kamu?
Bantu Pipit di luar. Ada pengganggu.
Bawa jauh dari tempat parkir, jangan ada kekerasan.
Saya suruh kamu masuk ke sini buat sembunyi.
Kenapa buka baju?
Cepat pakai lagi baju kamu. Kita harus pergi.
Memang gak suka, tapi mau.
Mesen kopi dulu.
Gak usah, langsung aja.
Yang jualan di pasar, yang dulu pernah akang ceritain.
Kalau soal Yuyun, pasti ceritanya panjang.
Saya pesen kopi dulu.
Saya sama Yuyun pengen serius.
Saya juga sama Imas gitu.
Saya mau cerita soal saya sama Yuyun dulu.
Yaudah sob, kamu cerita dulu soal Yuyun.
Kalau udah selesai, nanti saya cerita soal Imas.
Jadi yang kamu godain sekarang si Gobang.
Nggak digodain, Kang.
Di sini, Kang, di tempat biasa.
Pasti dia menyusul ke sini.
Saya nggak tersiksa sendirian dengan curhatnya Akang.
Kalau Yuyun mau, saya pengen serius sama Yuyun.
Tapi Kang Komar selalu ngejegal saya.
Padahal Kang Komar udah punya istri.
Kang Komar nggak mau ngalah sama saya yang belum punya istri.
Kalau bukan sama Yuyun, biar nggak dijegal sama Kang Komar, mau nggak?
Enak aja, Imas itu buat saya.
Gak tahu, tapi yang namanya usaha apa salahnya?
Saya bukan mau jahat sama istri saya.
Apalagi dia udah punya anak dari saya.
Tapi saya jatuh cinta sama Yuyun.
Cinta atau nafsu?
Yuyun emang cinta sama Akang.
Andai aja Yuyun mau sama Akang.
Andai aja istri Akang mau diduain.
Memangnya Akang mampu buat menafkahin dua rumah?
Kan Yuyun jualan.
Yuyun jualan karena sekarang dia janda.
Nggak punya suami.
Dia butuh biaya hidup.
Buat dia sendiri dan anaknya.
Kalau ada Akang di situ, Yuyun masih meres keringet banting tulang.
Berarti istri saya diceraiin aja.
Biar bisa biayain Yuyun.
Bukan itu maksudnya.
Biarin Yuyun jadi kembang di pasar.
Gak usah dipetik.
Kang Komar lagi jatuh cinta sama Yuyun.
Tapi Kang Komar berat buat ninggalin istri sama anaknya.
Jadinya dia mau ngelupain Yuyun aja.
Harusnya memang begitu.
Saya baru ngedrop di hotel, Kang.
Tapi diamankan Murad sama Pipit.
Ketemu saya di sana.
Saya pergi dulu.
Kenapa kamu ngelamun?
Mikirin Junaidi, dia butuh uang buat biaya rumah sakit.
Kan dia punya keluarga, punya saudara.
Maksudnya saya nggak boleh ikut mikirin.
Jangan ada niat mau bantu tapi nggak punya uang.
Terus kamu ngambil jalan pintas, jadi copet lagi.
Ini aku masih di jalan, di angkot.
Nanti kalau udah sampai rumah aku telpon balik.
ada kartu perdana
Ada.
Apa yang kamu mau dari Diva?
Dia masih istri saya.
Kalau dia mau pergi sama laki-laki lain.
Mau mengejar cita-citanya menjadi artis.
Dia harus pulang dulu mengurus perceraian.
Selanjutnya terserah dia.
Mau berbohong masih gadis.
Atau mengakui sudah janda.
Ada perintah eksekusi.
Cuman perintah ngejaga Dipa dari dia.